Sejumlah pelanggar protokol kesehatan seperti tidak memakai masker dikenai sanksi lari keliling lapangan di area Tajur, Kota Bogor, Jawa Barat lantaran menolak bayar denda dalam razia protokol kesehatan Rabu sore.
Sementara di kawasan Tanah Abang, Jakarta Pusat, sejumlah pengendara yang kedapatan tidak menggunakan masker diminta untuk menjalani sanksi dengan mengecat trotoar jalanan.
Antara 5 Juni sampai 7 September 2020, Satuan Polisi Pamong Praja DKI Jakarta telah memberikan sanksi kerja sosial terhadap 30.000 orang.
Termasuk dalam sanksi kerja sosial ini adalah menyanyikan lagu kebangsaan, menyapu jalan, hingga masuk ke dalam peti jenazah.
Kita melakukan penindakan yang rutin sesuai dengan peraturan gubernur nomor 79 tahun.
2020 bersama SKPD terkait.
Dalam peraturan nomor 79 tahun 2020 tetap ada sanksi denda maupun sosial.
Epidemiolog Universitas Airlangga Windu Purnomo mengatakan sanksi kerja sosial kurang efektif.
Selain tidak membuat pelanggar protokol kesehatan jera, sanksi yang diterapkan dikhawatirkan justru menjadi klaster baru penyebaran virus corona.
Efek jera, nggak ada.
Itu main-main aja. Orang disuruh masuk peti jenazah ya ketawa-ketawa aja dia.
Ya kan, malah mungkin malah dijadikan pengalamannya dia.
Wah, aku sudah pernah masuk ini, malah mungkin minta difoto oleh temennya.
Ya, ditunjuk-tunjukkan pada orang lain. Apa anunya ini? Efeknya apa?
Senada dengan Windu Purnomo, psikolog Elizabeth Santosa menilai sanksi kerja sosial tidak menjamin seseorang akan mematuhi protokol kesehatan.
Gimana Pemkot bisa
Jamin bahwa dengan rasa takut, ya, mereka akan berpikir dan akan melakukan perubahan perilaku.
Tapi tetap kita harus hargain usahanya.
Sesuai Peraturan Gubernur DKI Jakarta Nomor 79 Tahun 2020, selain sanksi kerja sosial, pelanggar protokol kesehatan juga dikenakan denda hingga 1 juta rupiah.
Satpol PP DKI Jakarta mencatat jumlah denda pelanggar protokol kesehatan.
Mencapai 4 miliar rupiah.
Dari jumlah itu, denda dari pelanggaran pemakaian masker mendominasi dengan lebih dari 2 miliar rupiah.
Tim Liputan CNN Indonesia.